Slamet Bobi bahagia mengelus-elus kuda dan delman wisata miliknya di Polrestabes Semarang Jumat siang.
Ia sempat kehilangan kuda bendi itu saat diparkir di depan masjid pekan lalu.
Setelah melapor polisi, Bobi kemudian berusaha melakukan pencarian sendiri.
Bobby memergoki kuda bendi seharga 23 juta itu sudah dinaikkan ke mobil bak terbuka di Ngalian, Semarang.
Kuda dan delman itu hendak dikirim ke lokasi wisata Candi Prambanan, Klaten.
Pickup ada muat kuda itu toh. Terus tak tangkap. Itu kudaku aku.
Lah malingnya itu tak tanya, ini kuda titipan katanya gitu.
Mau bawa ke tadi Prambanan. Prambanan.
Bobi kemudian melapor temuannya ke kepolisian dan aparat keamanan menangkap Dwi Sugiarto.
Anto dan anaknya Yuda Setiawan sebagai tersangka.
Kedua tersangka mengaku akan memelihara kuda dan delman tersebut di rumahnya, bukan untuk dijual.
Sudah ada yang beli belum?
Tidak niat sama sekali menjual, Mas, sama sekali.
Nggak ada yang mau menjual, apalagi meminat menjuali.
Menurut polisi, inisiatif kasus pencurian kuda bendi ini dari anak pelaku.
Dari si anak ini yang mempunyai niat awal.
Sudah sempat dicegah oleh bapaknya, tapi pada akhirnya tetap diambil juga oleh anaknya.
Kedua tersangka terancam hukuman 7 tahun penjara.
Kasus pencurian kuda dan delman ini terekam di CCTV dan sempat viral.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.